Kementerian Kesehatan akan mendatangkan obat Fomepizol dari Singapura untuk perawatan pasien gagal ginjal akut anak.
Tahu-tahu begitu kelas 3 SMA mau ngambil dokter nggak bisa.
Apakah memang itu besar peluangnya atau memang dengan situasi yang sudah jauh lebih baik ini itu relatif bisa terkendali dan tidak ada kenaikan yang cukup besar nanti prediksinya?
Karena memang pada dasarnya tuh sistem pendidikan di Korea Selatan tuh katanya memang kompetitif.